Bibae, segera di RCTI.
Belakangan kan kalian jarang sekali datang ke sini.
Masa Oma mesti sakit dulu baru kalian datang ke sini?
Kelly sering-sering datang ke sini ya.
Insya Allah ya, Oma.
Biar kamu cepat jadi cucu oma ya.
Kita ke dokter ya, Mak.
Obat.
Apa yang dirasain, Mak?
Kita ke dokter aja ya, Oma.
Gak usah, udah enakan kok.
Oma udah makan belum?
Emak harus makan yang banyak biar sehat.
Ya Oma harus dilawan.
Indri suapin ya.
Gak usah, nanti aja.
Oma harus makan biar sehat.
Gak usah, gak usah.
Pokoknya harus makan.
Oma ini menggigil.
Tolong selimutin Oma yang tebel ya.
Indri mau ambil makanan.
Gimana? Dapat duitnya?
Itu aja yang lo tanyain deh.
Baru gue pulang udah ditanyain duit.
Lu tahu nggak kewajiban istri itu apa?
Ya tahu lah, Abang.
Pulang-pulang marah-marah begitu.
Ya jelas gue marah-marah dong.
Lu tahu nggak gua ketipu?
Kok bisa ya bisa kenyataannya begitu.
Emak tambah parah.
Bawa ke dokter ya, Mah.
Lu berdua keluar aja.
Itu tandanya Oma udah mau sembuh.
Aduh, udah kenyang nih, Indri.
Oma baru makan sedikit.
Ya ampun, Oma.
Ya udah deh.
Mak, kalau gitu Mina sama Akang keluar ya.
ayo kan kita keluar
Tante keluar dulu ya.
Makan yang banyak ya, Mak.
Ini Oma diselimutin lagi ya.
Soalnya keringet Oma udah mau keluar.
Itu tandanya Oma udah mau sembuh.
Oma ini udah kayak direbus.
Oma jangan ngelawan terus.
Oma mau sembuh.
Nih, mama makan lagi.
Oma udah kenyang.
Sekarang ini Oma haus.
Kata oma tuh.
Jangan dulu, Oma.
Oma. Oma. Oma kenapa?
Begini nih biar Oma keringetnya keluar semua.
Usah. Pura-pura sakit. Masa sih? Itu emang nggak nafsu makan, disuapin Indri susah. Udah kenyang.
Oh, mungkin sakit karena makan itu.
Gimana kalau kita ajak jalan-jalan emak?
Kan kita ada mobil.
Mama dibeliin sesuatu?
Kok buahnya belum dibuka sih, Oma?
Disuruh Oma makan.
Kalau disuruh sama orang tua, itu harus patuh.
Oma senang kalian ngumpul di sini lagi.
Belakangan kan kalian jarang sekali datang ke sini.
Indri minta maaf ya.
Masa Oma mesti sakit dulu baru kalian datang ke sini?
Sering-sering datang ke sini ya.
Insya Allah ya, Oma.
Biar kamu cepat jadi cucu oma ya.

Iya bang, itu kan bukan duit yang sedikit loh.
Ya, nggak usah diajarin ya.
Ayo udah lakuinnya, udah lapor polisi, kata polisi nggak bisa.
Nih, ini semua gara-gara lu nih. Lu ngerong-ngerong gua melulu.
Ya jelas lu yang salah nih, lu yang salah.
Gara-gara lo gue jadi gelap mata.
Gue ngasih duit cash sama orang 400 juta.
Nggak ketahuan juntrungannya.
Kagak ada surat-suratnya, kagak ada KTP, kagak ada apa-apa.
Kok bisa begitu?
Cuman karena gua kepengen dapat duit banyak.
Buat beli mobil baru.
Buat bayi tabung.
Semua itu ada jalan keluarnya.
Jalan keluar apanya? Nggak ada.
Duit udah di tangan orang, udah hilang.
Gara-gara itu Muhyidd jadi punya utang sama si Jainuddin.
Jainuddin itu kan adik lo.
Yang namanya utang itu tetap utang.
Harus dibayar biar sama adek kek.